Itu bukan Nyimas Rara Santang.
Kenapa pakai baju kayak gini atuh?
Cepet bulungan, cepet.
Cilaka ini Mak Min.
Ih, bukan ke sana atuh di sini.
Kalau anakmu macam-macam.
Kau akan menanggung akibatnya.
Memangnya apa yang dilakukan anakku?
Anakmu sudah meminta bantuan.
Kepada pendekar untuk mengganggu rencanaku.
Bukan kami penculiknya.
Kian Santang, hari ini kau akan mati di tangan.
Rara Santang, beraninya kau menggangguku. Baiklah, sebelum aku menghabisi adikku, aku akan menghabisi kakaknya terlebih dahulu.
Itu tidak akan terjadi. Justru akulah yang akan mengalahkanmu, Mahesa.
Rai, bersabarlah. Aku akan menyelamatkanmu.
Yunda, alhamdulillahirabbil alamin. Akhirnya Yunda menemukanku.
Hati-hati, Raden. Kamandaka, kenapa kamu bisa ada di sini?
Rai masih mengenaliku sebagai Kamandaka.
Nanti saja akan kujelaskan kepada dia.
Ceritanya panjang, Raden.
Nanti akan saya jelaskan, Raden.
Kita harus meninggalkan tempat ini, Raden.
Untuk menyembuhkan luka-luka Raden.
Rugi aku membuang waktu untuk kalian.
Aku
Aku akan menang.
Saja Di mana Mahesa? Ke mana dia?
Ayo cepat kita cari Kian Santang. Cepat. Aduh, aduh, aman, hebat, aduh. Ya Allah, ya Rabbi.
Selamat. Kamu yang selamat, saya yang sakit. Kumaha mun saya kieu atuh? Atuh kitu kan deui. Ya gampang aja tuh. Yang
Aman. Aman. Raden ke mana nya? Raden, aduh, jangan-jangan Raden. Aduh, kiaman. Kumaha ya Raden? Tadi Raden ke arah sana.
Bukan Nimas Rara Santang.
Ih, bukan ke sana, atuh di sini.
Ada penculik.
Ada apa ini? Kami menangkap penculik, Ki. Ternyata selama ini mereka menculik orang-orang kampung ini.
Kita dengarkan dulu penjelasannya.
Anak itu telah menjadi pengemis.
Dan kami tidak tega melihatnya.
Lalu setelah itu kami mengantarkannya pulang.
Udah lagi tahu, penjarakan saja mereka.